Mantan Gubernur DKI Jakarta yang juga bakal calon presiden 2024 Anies Rashid Baswedan.
Memberikan ucapan selamat kepada Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Yang Jumat kemarin resmi ditunjuk Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Sebagai bakal calon presiden 2024.
Ucapan tersebut disampaikan Anies Baswedan setelah Anies beserta keluarga.
Melaksanakan sholat Idul Fitri di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Anies berharap dengan pencalonan Ganjar Pranowo tersebut,
Akan membuat demokrasi di Indonesia semakin matang.
Dan memberikan manfaat bagi seluruh masyarakat.
Anies juga yakin Ganjar akan melaksanakan amanah.
Yang diberikan partai dengan baik dan penuh amanah.
Selamat, saya ucapkan selamat kepada Pak Ganjar. Insya Allah amanat yang diembankan bisa dibawa dengan baik. Dan semoga ini semua akan terus membuat demokrasi kita makin matang.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Hati Nurani Rakyat Usman Sabtaodang.
Menilai keputusan Ketum PDI Perjuangan Megawati yang memilih Ganjar Pranowo.
Sebagai bakal calon presiden sudah tepat.
Oso menegaskan Hanura juga mendukung Gubernur Jawa Tengah tersebut.
Sebagai bakal calon presiden pada pemilu mendatang.
Oso juga menilai kinerja Ganjar tidak jauh berbeda dengan Jokowi.
Yang memperhatikan kemajuan daerah. Limpirkan
Hanya pusat. Baginya hal tersebut sesuai dengan konsep Partai Hanura.
Saya tidak separtai dengan PDIP.
Tapi dalam hal ini.
Saya sangat mendukung keputusan PDIP itu.
Begitu setelah Ibu Mega mengumumkan.
Di depan Presiden Republik Indonesia.
Saya yakin itulah pilihan dari Pak Jokowi.
Yang di mana saya tunggu-tunggu.